Ibu kenapa diem aja? Kata ibu kan kita nggak boleh nunda.
Sholat kalau udah ada suara azan. Sisi, ibu lagi nggak sholat. Ibu sedang berhalangan. Oh, kalau gitu Sisi sholat sama nenek ya, Bu.
Hani, kamu jujur ya sama ibu, nak.
Kamu itu kan sudah selesai berhalangan.
Harusnya kamu udah sholat.
Ada apa, Nak?
Bu, Ibu ini banyak nanya banget sih.
Udah deh, mulai sekarang nggak usah.
Terusin sholatnya Hani lagi.
Hani, kenapa kamu seperti itu, Nak?
Apa kamu udah mendatangin orang pintar itu? Hah?
Kalau iya kenapa?
Hani udah capek sama keadaan kita kayak begini.
Pusing tau gak, Bu?
Hani, tapi jangan buat kamu musyrik, nak.
Kamu rela meninggalkan sholat dan percaya sama omongan itu.
Bu, bisa diem nggak sih?
Kalau ibu mau sholat ya udah sholat aja.
Sebaiknya kamu cari pekerjaan lagi ya, Nak.
Kamu gak usah percaya sama omongnya Ki Jaman.
Ibu, sebentar lagi aku akan kaya raya.
Karena simpul rezekiku ini udah dibuka sama Ki Jaman.
Jadi ibu sama Sisi.
Gak perlu jualan gorengan lagi kayak begini.
Kayak begini lagi saya bikin malu. Bu, jangan Bu, jangan rusak dagangan nenek, Bu. Apa sih ini?
bu jangan bu
Kuenya, Bu.
Aja. Ini nggak.
Kue, kue. Kuenya, Bu. Kue. Kue, kue.
Bu, Bu, Bu, kue.
Ini, Mbak.
Berapa, Dek?
Ibu ya. Kasih ya.
Hah?

Aduh.
Selamat, Ibu Hani.
Undian ini memang benar.
Ibu memenangkan hadiah sebesar 1 miliar rupiah dari produk kami.
Ini bukan penipuan.
Dan kami resmi adakan.
Jadi ini beneran kan, Pak?
Bukan penipuan ya?
Sama sekali bukan, Bu.
Kami memang mengeluarkan undian dengan hadiah utama Rp1 miliar.
Sekali lagi selamat ya, Bu.
Kami akan segera memprosesnya.
Selamat ya, Bu. Iya, terima kasih.
Gimana?
Perasaan Mbak setelah mendapat uang?
Kalau boleh tahu, uangnya mau diapain kan, Mbak?
Di rumah.
Mbak.
Ini adalah buah ketaatanmu padaku.
Kamu sudah melaksanakan semua perintahku dengan baik.
Saya juga sangat yakin sekali kalau rezeki saya mengalir saat ini.
Itu semua berkat Ki Jaman.
Hani, kamu jangan khawatir.
Kamu akan mendapatkan rezeki yang lebih banyak lagi.
Rezekimu akan mengalir deras.
ya ini dia
Aku
Aku

Aku
Mana uang 1 juta buat gantiin mainan anak aku yang rusak?
Itu uang kecil buat aku.
Kamu tahu kan, sekarang aku tuh udah kaya raya.
Sombong kamu ya, mentang-mentang udah kaya.
Dasar orang kaya mendadak.
Ibu bawa apa untuk kamu?
Ada banyak sekali baju.
Ya kan? Kamu pasti suka.
Loh, kamu kenapa?
Sisi, baju ini tuh mahal sekali harganya.
Anak-anak di kampung sini belum tentu bisa beli.
Tapi Sisi nggak minta ini, Bu.
Kamu itu harusnya seneng dong.
Kamu minta apa aja, ibu bisa beliin.
Tapi Sisi nggak minta semua itu.
Jadi kamu maunya apa?
Sisi cuma mau sholat sama ibu.
Urusan sholat itu urusan masing-masing.
Kamu nggak bisa paksa ibu seperti ini.
Kata nenek, Allah bakal marah sama orang yang suka ninggalin sholat.
Dasar anak kurang ajar ya.
Kamu tuh sok tahu tau gak, berani-beraninya nasihatin orang tua.
nih kamu mesti ngerasain ini
kamu rasain nih ya
Aku tuh cuma mau ngasih tau Sisi. Jadi anak jangan sok tahu kayak begitu. Aku ini ibunya.
Nek, Sisi cuma mau salat sama ibu, Nek, kayak dulu.
Permintaan Sisi itu sangat sederhana, nak.
Kamu harusnya bersyukur punya anak sesolehah dia.
Hani, kamu benar-benar sudah meninggalkan sholat. Tobat. Tobat.
Jangan sampai Allah murka sama kamu.
Dulu aku sholat, Bu.
Tapi hidup aku sengsara.
Ibu sekarang bisa lihat kan?
Aku tidak sholat sesuai dengan perintahnya Ki Jaman.
Berarti benar semua ucapannya Ki Jaman.
Simpul rejeki aku sudah di.